Kementerian Pertahanan Republik Indonesia meluncurkan kapal angkut tank AT4 Teluk Lada buatan dalam negeri.
Kapal angkut ini dibuat galangan PT Daya Radar Utama Panjang, Bandar Lampung.
Inilah kapal angkut tank yang diluncurkan Kementerian Pertahanan.
Kapal ini merupakan proyek pembangunan kapal yang dilaksanakan Kementerian Pertahanan.
Guna memenuhi kebutuhan TNI Angkatan Laut.
Kapal ini adalah kapal jenis angkut tank kedua yang telah dibangun oleh PT Daya Radar Utama pesanan Kementerian Pertahanan.
Sebelumnya, pemerintah telah mencanangkan sepenuhnya kebutuhan kapal angkut tank.
Untuk mendukung pelaksanaan operasi militer perang dan selain perang.
Dalam rangka menjaga keutuhan negara dan keselamatan bangsa.
Pembuatan kapal yang dilakukan perusahaan asli Indonesia ini diharapkan
Membuat Indonesia tidak lagi bergantung kepada pembuatan kapal dari luar negeri.
Dengan begitu, bangsa Indonesia mampu mandiri dalam membuat kapal jenis apa pun.
Tadi kan sudah saya sampaikan komponen-komponen yang dibuat itu semaksimal mungkin.
Sebisa mungkin dari kita sendiri.
Jadi betul-betul itu murni.
Kecuali yang nggak bisa ya kita beli dari luar.
Kalau evaluasi terhadap KRI Teluk Bintuni yang sebelumnya, Pak?
Tidak ada laporan yang merugikan, jadi lancar.
Jadi kita membuat
12 ya. Menteri Pertahanan.
Memberikan apresiasi kepada PT Daya Radar Utama.
Perusahaan ini telah membuat kapal perang ini dengan seluruh komponennya dari bangsa sendiri.
Selain pekerjanya yang berasal dari Indonesia,
Seluruh material yang digunakan juga berasal dari dalam negeri.